Anda masih bersama kami di After 10, perlawanan warga Kendeng yang menuntut keadilan bagi wilayahnya terus dilakukan.
Meski telah bertemu dengan Kepala Staf Presiden, warga masih menyuarakan permintaannya menutup pabrik semen.
Gunarti menangis di salah satu sudut istana setelah bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Bersama saudaranya, Gunarti memisahkan diri setelah menghadiri pertemuan Presiden dengan Aliansi Masyarakat Adat Nusantara.
Ia mengaku sempat berbicara singkat dengan Presiden mengenai pabrik semen yang dibangun di kampungnya.
Presiden mengusulkan mereka berkomunikasi dengan kepala daerah setempat.
Pak Ganjar Pranowo setelah mencabut izin karena kita sudah mempunyai putusan dari Mahkamah Agung untuk yang PT Semen Indonesia itu kita menang warga.
Itu 17 Januari 2017 dicabut, tapi dia mengeluarkan izin baru.
Dan bagi kami ini.
Kami sangat tertindas, kami menangis karena saya melihat peta Indonesia yang dulunya subur, sekarang itu peta itu sudah rusak karena di mana-mana PT.
Dalam pertemuan tersebut, Presiden Jokowi belum memberikan pendapat tentang pembangunan pabrik semen di Kendeng, Jawa Tengah.
Namun unjuk rasa masyarakat ditanggapi oleh Kepala Staf Presiden Teten Masduki yang menyebut pihak pabrik telah menghentikan kegiatan untuk sementara.
Demo dari masyarakat Kendeng yang menolak pabrik semen.
Dan sudah disepakati bahwa PT Semen menghentikan untuk sementara proses penambangannya.
Dan memang sudah mereka hentikan.
Yang kedua, mereka akan.
Melakukan perbaikan terhadap jalan-jalan yang rusak akibat alat-alat berat mereka di sana.
Yang ketiga, rencana peresmian ya pabrik mungkin ditunda dulu.
Meski tanggapan telah disampaikan, para petani kendeng masih melakukan aksi.
Hingga kini, 8 orang masih melakukan protes dengan mengecor kaki mereka.
Dari 8 orang, hanya seorang petani yang berasal dari Rembang, sedangkan 7 lainnya aktivis dari Jakarta.
Pada Selasa 7 Maret lalu, sebagian petani yang ikut berunjuk rasa telah pulang ke kampung halaman mereka setelah seorang peserta aksi meninggal.
Aksi ini tetap dilakukan untuk meminta penghentian eksploitasi Gunung Kendeng yang merupakan daerah konservasi tempat sumber air bagi desa.
Gunung Kendeng ini nantinya akan dijadikan pabrik semen.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia. Ya, meski banyak menuai protes, PT Semen Indonesia.

Izin untuk melakukan operasi. Sidang kasus penerbitan izin lingkungan kegiatan penambangan kars dan pembangunan pabrik semen masih terus bergulir.
Ya, dan setelah semua izin dicabut, izin lingkungan baru justru dikeluarkan kembali oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah dan Semen Indonesia yang sebelumnya bernama PT Semen Gresik Terbuka sebenarnya telah memenangi gugatan hukum di tingkat pertama, tingkat banding, dan kasasi.
Namun upaya itu kandas.
Di tangan majelis hakim yang membatalkan tiga kemenangan beruntun tersebut.
Pada 5 Oktober 2016, Mahkamah Agung memutuskan memenangkan petani Rembang.
Dan Yayasan Wahana Lingkungan Hidup.
Sekaligus membatalkan izin lingkungan bagi PT Semen Indonesia.
Dalam kasus tersebut, petani tak hanya menolak lewat jalur hukum.
Berbagai aksi demonstrasi seperti menyemen kaki dilakukan.
Mereka bahkan mendirikan tenda perjuangan hingga ke depan Istana Negara.
Dan akhirnya, Presiden Joko Widodo menemui mereka pada Agustus 2000.
Namun pada 23 Februari 2017, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Justru mengeluarkan izin lingkungan baru.
Padahal proses penyusunan kajian lingkungan hidup strategis belum rampung.
Dengan terbitnya izin tersebut,
Kegiatan penambangan kars PT Semen Indonesia di Rembang tetap berjalan.
Warga Pegunungan Kendeng, Jawa Tengah menggelar aksi pasung kaki.
Di depan Istana Merdeka pada 13.
Maret 2017 yang kedua kali.
Aksi pengecoran ini diikuti oleh 20 orang.
Salah satunya Patmi, petani perempuan asal Pati, Jawa Tengah.
Yang menghembuskan nafas terakhir di tengah perjuangannya.
Meski demikian, kematian Patmi tidak menyurutkan semangat para petani kendeng.
Mereka terus melanjutkan perjuangan menolak keberadaan pabrik PT Semen Indonesia.
Eka Puspita, CNN Indonesia.
Salah satu peserta aksi cor kaki menolak pabrik semen di Kabupaten Rembang.
Menjadi perhatian khusus Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dan di sela-sela kunjungan kerjanya ke Kabupaten Batang,
Ganjar Pranowo menyampaikan duka cita atas meninggalnya Patmi.
Sudah kita apa namanya tentu turut berduka ya.
Dan Bu Patmi ini ternyata setelah saya cek bukan orang Rembang ya.
Cuman demo Rembang kan gitu.
Setelah saya tanya sejarah kesehatannya.
Beliau sudah punya sakit.